Terima kasih Anda masih bersama News Report.
Keuskupan Agung Jakarta meminta seluruh kegiatan gereja yang mengumpulkan orang banyak.
Ditiadakan selama 15 hari ke depan.
Gereja Katedral pun memberlakukan misa daring mulai 21 Maret.
Hal ini berdasarkan surat yang diterbitkan KAJ sebagai pedoman pencegahan penularan COVID-19.
Akses gereja juga ditutup hingga 3 April mendatang.
Akses utama Gereja Katedral Jakarta telah ditutup sementara waktu.
Namun bagi jemaat yang masih ingin berdoa secara langsung,
Hanya boleh sampai Goa Maria yang berada di bagian luar gereja.
Misa harian dan juga misa mingguan dapat diakses melalui kanal YouTube.
Atau tautan khusus yang sudah dibagikan kepada jemaat. Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani di Katedral Jakarta. Selamat siang, Adit.
Terkait dengan imbauan untuk meniadakan agenda yang melibatkan massa, ini akhirnya sudah dialihkan begitu ya, misa mingguan dan juga misa harian menjadi online atau daring. Bagaimana tanggapan umat yang misal sudah terlanjur datang ke sana karena mengira misa ini masih diadakan? Ya, Hanum, selamat siang. Kalau boleh saya gambarkan bahwa memang masih ada beberapa jemaat yang hadir ke gereja katedral ini untuk berdoa secara langsung karena sebagian dari mereka
Berdoa secara langsung untuk datang ke tempat beribadah atau tempat gereja ini, mereka bisa lebih merasa aman, lebih merasa khusyuk dan diiringi langkah oleh Tuhan. Mereka juga mengatakan bahwa dari berdoa langsung ini juga mereka bisa langsung berinteraksi.
Di bagian security atau bagian pengamanan pun sudah memberikan pernyataan.
Agar para jemaat yang memang sebisa mungkin untuk beribadah secara daring atau secara online.
Dengan mengakses kanal YouTube yang sudah diberikan dan juga sudah diinformasikan kepada para jemaat.
Nanti sore pada pukul 4 sore atau nanti besok pada pukul 9 pagi dan juga pukul 5 sore.
Sehingga nantinya kegiatan misa ini akan tetap berjalan dengan baik, khusyuk, khidmat, dan juga lancar.
Namun memang ada beberapa penyesuaian ketika memang.
Melakukan misa secara langsung di bagian gereja dan juga misa secara online.
Yang biasanya harus ada kegiatan berdiri dan juga berlutut.
Nah, bagian dari Keuskupan Jakarta ini juga sudah memberikan penyesuaian.
Untuk para jemaat yang memang berada di rumah, beribadah di rumah.
Untuk bisa berada di rumah, untuk tetap duduk dalam kondisi duduk.
Namun tetap menyiapkan meja dan juga kursi serta salib, lilin dan juga buku paduan doa.
Yang sudah diberikan secara online seperti itu atau secara daring yang dibagikan melalui pesan instan WhatsApp.
Sehingga nantinya doa-doa tersebut juga akan bisa dibacakan secara bersama.
Dan tentunya juga para romo nanti akan memberikan pesan-pesan khusus terkait dengan kegiatan ibadah daring ini.
Karena mengingat ini tidak hanya untuk umat Katolik maupun Kristiani saja.
Namun juga bagi seluruh umat beragama yang memang terpaksa harus menunda kegiatan beribadah.
Di bagian rumah keagamaan seperti itu, harus melakukan kegiatan di bagian rumah.
Atau tidak mengunjungi terlebih dahulu bagian tempat beribadah, karena kita ketahui bersama bahwa hingga saat ini pun.
Kasus dari penularan COVID-19 ini sudah mencapai angka 300 lebih.
Ini artinya memang harus menjadi kewaspadaan bagi para jemaat dan juga para seluruh umat beragama yang ada di Indonesia.
Agar tidak beribadah terlebih dahulu di rumah ibadah karena mengingat ada instruksi dari pemerintah.
Terutama DKI Jakarta yang sudah menetapkan masa tanggap darurat selama 15 hari ke depan.
Untuk tidak ada kerumunan di bagian tempat-tempat umum atau kita biasa kenal dengan social distancing atau pembatasan sosial.
Nah, tentunya juga nantinya.
Misa-misa ini akan terus dilakukan selama beberapa hari ke depan agar nantinya bisa memberikan siraman rohani kepada para jemaat.
Agar tetap bisa beribadah dan juga katakanlah mengadu kepada Tuhan terkait dengan bagaimana kondisi dari mereka.
Namun juga di sini pastor-pastor akan tetap melayani para jemaat yang memang sudah datang ke sini.
Untuk memberikan pelayanan rohani kepada masyarakat tersebut, Hanum.
Baik, Aditya Aksani, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Gereja Katedral Jakarta.